Bila makanan identik dengan indera pengecapan, Ya, makannya
Jangan salah, seluruh indera bekerja menerjemahkan rasa lalu menyampaikannya ke otak.
Multisensori yang bekerja secara simultan itu menangkap cita rasa pada makanan.
Menyajikan makanan dengan mempelajari transformasi fisiokimiawi.
Dari bahan pangan baik selama proses memasak.
Hingga munculnya fenomena sensori ketika makanan dikonsumsi.
Percobaan pertama yang saya lakukan menstimulasi indera penglihatan dan penciuman.
Saya diminta menutup hidung agar tidak mencium aromanya.
Jadi bayangin ini telur mentah, daging mentah, ya.
Tapi biar nggak cium bau amis, hidungnya ditutup.
Ini sebenarnya mau ngidangin saya atau ngerjain saya nih, Chef?
Coba sekarang yang telur mentahnya dulu. Yang telur mentah dulu. Ya, hidungnya ditutup.
Sajian boleh menyerupai daging mentah, tetapi ternyata yang saya makan adalah semangka.
Wah, ada-ada saja ide Chef Andrian ya.
Masih dengan eksperimen indera penglihatan,
Chef Andrian menguji pengecapan saya lewat warna.
Jadi manipulasi dari visual ya. Gitu.
Yang bisa dibilang seperti itu ya.
Dari warna yang tidak common kita lihat saat apa yang persepsi kita tangkap seperti itu.
Berarti saya simpulkan, Chef Andrian tidak hanya chef tetapi juga pesulap.
Tidak tepat jika kita menganggap indera pengecapan, penciuman, dan penglihatan.
Sebagai yang paling mendominasi rasa.
Jadi kalau lagunya belum ganti kedua, jangan dihabisin dulu.
Ini kita skip doang kok, cuman cepet doang kok.
Bukan sulap, bukan sihir.
Rasa dark coklat yang saya makan ini seketika manis saat lagu yang diputar Chef Andrian menggunakan nada tinggi.
Kok bisa ya?
Sama halnya ketika saya mencicipi panganan lokal.
Kue putu gelas khas Makassar.
Nah, ini kue putu kan biasanya kalau dijual memang bunyi begini kan.
Iya, kue putu.
Nah, ini higher pitch note-nya tadi.
Makanya jadi kok kue putu manis banget.
Benar, itu juga salah satu yang pengaruh.
Ya, silakan cobain.
Nah, itu ada aroma pandan juga kan.
Pada eksperimen terakhir, Chef Andrian menyetel musik berfrekuensi tinggi.
Multisensori diuji lewat penyajian es podeng.
Es podeng dituang di atas nampan raksasa yang sesekali meletup.
Saya semakin dikagetkan oleh kepulan asap tebal yang tiba-tiba mengguyur seluruh.
Feel-nya tuh kayak basah gitu ya.
Basah dan tapi saya nggak basah loh sama sekali.
Chef Andrian menjelaskan bagaimana eksperimen es podeng memadukan indera pendengaran,
Penglihatan, penciuman, hingga indera peraba.
Reaksi gastrofisik inilah yang membuat pengalaman menikmati hidangan semakin optimal.
Bagaimana kita bereaksi terhadap makanan, bagaimana makanan bereaksi terhadap kita.
Makanya tadi kan ada games kayak gitu segala macem gitu kan. Games,
Ternyata kita bisa berinteraksi dengan makanan.
Sebagai controller game kayak gitu-gitu.
Sehingga kalau dibilang pengalaman, unik-unikan, seru-seruan.
Well, memang seru, memang unik.
Tetapi sebenarnya ketika kita aware dengan penggunaan seluruh indera.
Pada akhirnya memang makanan yang kita asup itu.
Cita rasanya memang jadi lebih optimal, ya nggak sih? Iya.
Di momen yang kita nikmatin itu ya, Chef. Dosen
Telkom University Hesti Susanti menuturkan, gastrofisika dapat diukur dengan metode ilmiah.
Psikologi eksperimental mengenai bagaimana respons dari panca indera kita terhadap makanan.
Gitu ya. Nah, dari situ nanti dilihat arahnya mau ke mana.
Nah, tentu saja kita ingin sesuatu ilmu itu harus ada manfaatnya gitu ya.
Idealnya seperti itu.
Nah, jadi respons indera itu di maksimal.
Makan dengan rekayasa tertentu supaya experience waktu kita makan itu maksimum gitu, kita menikmatinya.
Chef Andrian menambahkan kemampuan kerja multisensori ternyata didukung oleh suasana hati.
Jadi bila Anda sedang dilanda kegalauan, cenderung selera makan menurun karena indera tidak bekerja secara optimal.
Tidak hanya pengalaman tetapi ilmu loh.
Ini ilmu karena secara saintifik teruji.
Betul ya kan? Sudah secara saintifik teruji dan juga bahwa menikmati makanan itu pada dasarnya bisa dengan cara apa aja.
Ada cerita di baliknya, ada sensasi apa dan mungkin pengalaman yang mungkin bisa dibagikan pada orang-orang.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.